Selain bertransaksi di merchant, fitur baru QRIS kini bisa digunakan untuk transaksi tarik tunai, transfer, dan setor tunai.
Implementasi fitur baru QRIS ini secepatnya dimulai pada 1 September dan selambatnya 30 November 2022.
Oleh 16 penyedia jasa pembayaran PJP dan penyelenggara infrastruktur sistem pembayaran.
Ini menjadi bentuk kontribusi dan juga hadiah dari Bank Indonesia dan industri.
ASPI untuk mewujudkan bagaimana mendigitalkan ekonomi keuangan Indonesia sekaligus untuk memperluas fitur-fitur kita.
Bertransaksi dengan kris tuntas dinilai lebih murah biayanya dibandingkan dengan transaksi serupa.
Menggunakan kartu debit di mesin ATM atau mobile banking.
Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia atau ASPI menyebut transaksi kris tuntas ini dapat dilakukan.
Menggunakan penyedia jasa uang elektronik non-bank seperti GoPay, OVO, dan LinkAja.
Nanti medianya ke ATM, dia udah cukup datang ke ATM, scan ATM, mau tarik tunai dari GoPay saya bisa 100.000.
Mau setor juga bisa. Itu justru dibuka supaya kerjasama antara bank dengan fintech gitu.
Bank Indonesia juga mengumumkan dimulainya uji coba kris antar negara Indonesia dengan Singapura.
Setelah sebelumnya transaksi kris dapat dilakukan di Malaysia dan Thailand.